Bulan suci Ramadan ternyata menjadi berkah tersendiri bagi perajin kopiah kain perca batik tulis di Tuban.
Gara-gara permintaan yang naik hingga 3 kali lipat, perajin harus menambah tenaga kerja.
Kualitasnya yang bagus dan murah membuat kopiah perca batik ini banyak diminati umat muslim.
Kata libur bagi pengrajin kopiah berbahan kain perca batik tulis di Desa Rengel, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban ini. Memasuki bulan Ramadan, industri rumahan milik Narko Afandi justru dibanjiri pesanan yang datang dari berbagai daerah. Bahkan dibanding hari biasa, pesanannya naik hingga 300%, dari 300 buah menjadi 900 buah kopiah per hari. Jumlah pesanan ini diperkirakan masih akan
kualitasnya yang bagus dan murah membuat kopiah percabatik ini banyak diminati umat muslim
Dibandingkan hari-hari biasa. Pada tahun 2015 dulu saya masih memasarkan produk saya ini dari satu toko ke toko yang lain, dari satu pasar ke pasar yang lain.
Namun saat ini alhamdulillah pesanan masuk sudah banyak dan bisa kewalahan tanpa saya harus keluar dari rumah.
Dijual dengan harga seperti biasa Rp15.000 untuk kopiah kain perca batik tulis dan Rp12.000 untuk kopiah kain perca batik.
Membuat Narko mampu meraup omset hingga 15 juta rupiah perharinya.